Selain mendatangi Kongres Luar Biasa PSSI di Jakarta,
Sejumlah supporter bonek juga berdemo di kantor DPRD Surabaya Rabu siang.
Mereka menuntut pemerintah kota Surabaya.
Peduli dan membantu Persebaya mendapat pengakuan dari PSSI.
Dengan menggelar poster dan menyanyikan yel-yel sejumlah bonek pendukung Persebaya.
Rabu siang menggelar orasi di depan kantor DPRD Surabaya.
Seperti aksi yang dilakukan kawan-kawan mereka di Jakarta.
Mereka meminta DPRD dan pemerintah kota Surabaya.
Turut menyelesaikan konflik dualisme Persebaya selama ini.
Bonek menilai pemerintah kota Surabaya selama ini melakukan pembiaran.
Padahal Persebaya adalah ikon kota Surabaya.
Apalagi Pengadilan Niaga Surabaya juga sudah memutuskan.
Pemilik nama dan logo Persebaya yang sah adalah Persebaya 1900.
Itu kami kedatangan ini yang kedua kali sebelum sidang putus.
Sampai puasa kemarin sampai hari ini.
Belum ada jawaban dari anggota dewan ataupun wali kota Surabaya.
Menanggapi aksi ini, Wakil Wali Kota Surabaya Wisnu Sakti Buwana menyatakan.
Belum bisa memberi jawaban karena belum ada pembahasan bersama.
Jikapun ada pembahasan nantinya, hal ini tidak semata-mata atas desakan Bonek.
Namun sebagai upaya pemersatu warga Surabaya.
Bisa saja kalau misalkan pemerintah mau membangun persepak bolaan itu.
Menyatukan seluruh elemen Persebaya dan jadi satu.
Tapi kalau kita disuruh support pemerintah ini semata-mata keinginan bonek ya nanti dulu.
Seperti diketahui, dualisme Persebaya muncul saat ISL 2009-2010 digelar.
Saat itu Persebaya merasa dipaksa degradasi karena dianggap melawan rezim Nurdin Halid.
Dengan kompetisi yang kurang sehat, Persebaya kemudian membelot ke Liga Primer Indonesia.
Oleh PSSI. Persebaya Surabaya pun akhirnya memakai nama baru yakni Persebaya 19.
Sejak itulah dualisme Persebaya terus bergulir hingga saat ini.